Saya sekarang sudah 53 tahun. Berarti 22 tahun jadi guru honorer? Iya. Apa sih Bu yang Ibu pengen harapannya seperti apa? Ya, kami hanya ingin bahwa kami sudah dinyatakan lolos sebagai CPNS pada tahun 2000.
Tetapi kami tidak menerima SK. Teman-teman kami semua sudah menerima SK.
Dari kami tidak menerima SK. Kemudian kami menuntut kami ke PTUN.
Kami menang, dinyatakan menang.
Kami juga ingin sejahtera seperti teman-teman kami yang sudah menerima SK.
Mereka sudah dinyatakan lulus, kami juga dinyatakan lulus.
Apa bedanya dengan mereka?
Kenapa kami dijolimi seperti ini?
Kami hanya mohon Bapak Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Untuk memerintahkan BKN Kemenpan untuk segera menerbitkan NIP kami.
Biar kami juga bisa sejahtera seperti teman-teman kami yang sudah menerima.

Hanya itu permintaan kami.
Kami mohon sekali pada Pak Jokowi untuk segera bisa menjadikan kami.
Mengangkat kami menjadi PNS.
Itu saja keinginan kami, Mbak, karena itu juga hak kami.
Tuntutannya sederhana, bahwa kami menuntut agar segera para guru honorer ini dilakukan.
Segera dilaksanakan pelaksanaan putusan yang telah berkekuatan hukum yang tetap sejak tahun

Bahwasannya sejak tahun 2013 guru honorer ini sudah mengikuti ujian seleksi dan telah lulus.
Namun pada nyatanya sejak tahun 2013 itu dinyatakan dari pihak Bupati, dari pihak BKN.
Itu menyatakan para guru honorer ini ada cacat administrasi.
Namun faktanya telah dibawa ke badan peradilan.
Ya, ini pejabat TUN yang menyatakan bahwa para guru honorer ini tidak mengalami cacat administrasi.
Yang telah berkekuatan hukum tetap sejak tahun 2017.
Yang menyatakan bahwa para guru honorer ini sebenarnya layak untuk diangkat menjadi PNS. Begitu.
Namun faktanya pada saat ini, sejak tahun 2017.
Kita tidak mengetahui di mana kesalahan dari para guru ini.